Ibu muda pengemudi mobil ini menolak keluar dari kendaraannya saat terjaring razia parkir liar.
Yang digelar petugas Sudin Perhubungan di Jalan Cempaka Putih Tengah, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Mobil yang dikendarainya menjadi sasaran petugas lantaran kedapatan parkir sembarangan di bahu jalan.
Dengan nada lantang, wanita ini tetap menolak keluar dari kendaraannya.
Karena berdalih hanya parkir sebentar persis di depan gedung sekolah.
Untuk menjemput putrinya selesai mengikuti pembelajaran tatap muka.
Aksi adu mulut dengan petugas pun tak terhindarkan.
Meski begitu, petugas tetap menderek paksa kendaraannya setelah memberikan kelonggaran menunggu putrinya selesai sekolah.
ketua lokasi jalan kempaka putih tengah razia jalan kempaka putih tengah
Selain di Jalan Cempaka Putih Tengah, razia juga digelar petugas di Jalan Rawasari Raya.
Lebih dari 5 kendaraan termasuk sebuah mobil bak yang berhasil diderek.
Selanjutnya dibawa ke lokasi parkir Irti Monas untuk diproses lebih lanjut dengan sanksi tilang maksimal.
Sebesar Rp500.000.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.